Untuk mewujudkan program jaga ketahanan pangan.
Inspektur Jenderal Kementerian Pertanian.
Jan Samuel Maringka mengunjungi Jawa Timur.
Dalam kunjungannya, Irjen Kementan menggelar rapat koordinasi pengawasan bidang ketahanan pangan.
Serta memberikan kuliah umum dan memotivasi mahasiswa untuk mengembangkan pertanian modern. Inspektur Jenderal Kementerian Pertanian Indonesia menggelar rapat koordinasi pengawasan bidang ketahanan pangan di Surabaya, Jawa Timur, Kamis siang. Rapat digelar untuk mengendalikan alih fungsi lahan pertanian agar tidak terus tergerus dan ketahanan pangan nasional tetap terjaga. Dalam rakorwas ini, Inspektur Jenderal Kementerian